Sekarang, apa yang harus kita lakukan?
Pak, sekarang kita ke rumah suami saya ya.
Kita ambil akte lahirnya Intan.
permisi ya bu
Baik, kalau gitu saya akan panggilin dokter dulu ya.
Mia, bangun Mia.
Staf panti udah pergi.
Kak Mia tadi pura-pura.
Iya, bagaimana acting aku? Keren gak?
Kak Mia, Kak Mia kenapa harus pura-pura sih?
Tadi tuh aku bener-bener takut loh.
Takut Kak Mia kenapa-napa.
Ya biar kamu gak dibawa ke panti asuhan.
Emangnya kamu mau tinggal di panti asuhan?
Mia itu sengaja buat ngulur waktu.
Untuk menunggu keluarga kamu datang.
Kami yakin banget.
Keluarga kamu lagi nyariin kamu.
Pasti mereka akan datang ke sini kok.
Mia dulu pernah ngelakuin kayak gini juga.
Mia kalau disuruh acting pasti jago banget.
Keren banget Kak Mia.
Mudah-mudahan ada yang datang dan jemput aku.
Tapi kalau Eyang sama Mama nggak mungkin ke sini.
Om Mirza pasti bakalan nyuruh kakek jemput aku.

dia gak boleh ngapainin gua
Sampai kapan kamu mau melarikan diri?
Lebih baik kamu menyerahkan diri dan menerima hukuman yang harus kamu terima.
Kalau kamu sudah keluar nanti, kamu akan merasa lega dan bisa hidup bebas seperti biasanya.
Pak Ustadz, kalau saya dihukum, apa bisa nebus dosa-dosa saya, Pak Ustadz?
Walaupun saya di penjara seumur hidup saya nggak bisa nebus dosa-dosa saya, Pak Ustadz.
Soal dosa-dosa itu serahkan saja sama Allah.
Hanya Allah yang berhak menilainya.
Tapi paling tidak.
Kalau kamu menyerahkan diri dan menjalani hukuman, itu sudah menunjukkan niat kamu untuk berubah.
Dan menyadari kesalahan-kesalahan kamu.
Dengan itu, insya Allah, Allah akan menerima taubat kamu.
Ini saya bawa ibunya Intan.
Mana buktinya kalau Anda ibunya Intan?
Ya mau bukti apa lagi? Emang saya kok ibunya Intan?
Maksud saya, Bu, apakah Ibu punya akte kelahiran Intan?
Kan dari kemarin saya.
Sudah katakan, Bapak harus membawa berkas-berkas yang lengkap.
Yang menyatakan kalau Intan itu keluarga Anda.
Tapi ini memang ibunya Intan.
Kalau nggak percaya, bawa Intannya ke sini.
Ketemu dengan ibunya.
Kami tidak bisa menyerahkan Intan tanpa berkas-berkas yang lengkap.
Tapi suami saya punya kok.
Kalau begitu cepat ambil berkas berkasnya.
Dan akte kelahiran Intan.
Setelah itu, Anda bisa membawa Intan dari sini.
Karena secepatnya anak-anak di sini akan diserahkan ke panti asuhan.
Apa yang harus kita lakukan?
Pak, sekarang kita ke rumah suami saya ya.
Kita ambil akte lahirnya Intan.
Permisi ya, Bu.
Sekarang cerita sama papa.
Intan lagi jualan.
Intan ditangkap terus dibawa sama petugas.
Tapi aku lupa.
Lupa nama petugasnya apa.
Bukan Intan doang, Pak, yang ditangkap.
Tapi anak-anak jalanan lainnya juga ditangkap, Pak.
Jadi gak bakal ada yang bisa nolongin Intan.
Makanya Papa harus tolongin Intan.
Papa kasih tau ya.
Kalau pedagang di jalanan ditangkap.
Itu bahasanya dirazia.
Mereka diamanin biasanya sama Satpol PP.
Bener bukan?
Yang tangkap itu, Pak.
Itu yang tangkep Intan, Pak.
Itu namanya bukan ditangkap.
Mereka nanti diamanin, terus dibawa ke suatu tempat, dikasih sosialisasi.
Kalau nggak salah ke panti-panti.
Kamu tahu ke mana mereka dibawa?
Kayaknya di panti sosial, Pa.
Intan dibawa ke panti sosial.
Intan. Iya.

ada apa sustar

Suster, kode biru, kode biru. Kita harus cepat memberikan obat untuk menstabilkan dia.
ini semua istilah dia
Suster, apa yang terjadi?
Tanda vital Bu Maya menurun, Bu.
Iya, jadi kemarin ada razia.
Nah, ada anak penjual gorengan ketangkep, dibawa ke panti sosial.
Saya kenal sama anak itu, bisa dibantu?
Ya pokoknya bantu dia untuk keluar dari panti sosial.
Bukannya mikirin adik kamu yang lagi sakit.
Mama apaan sih?
Tante kamu tuh lagi kritis, tau gak?
Kamu ini malah mikirin teman kamu itu terus.
Maya sudah ditangani sama dokter-dokter.
Baru aja masuk ke ruangan ICU.